Bawa aja cantikmu yang tidak berbentuk.
Aku benar-benar tidak bisa melihatmu, Raka.
Apa yang terjadi, Raka?
Katakan padaku, Raka.
Tempat ini gelap, Raka.
Apa yang terjadi?
Aku telah membalaskan dendamu saat itu.
Kau bisa tenang sekarang, adikku.
Tapi aku belum bisa mengurusmu saat ini, adikku.
Karena aku harus melanjutkan rencanaku.
Kau
Kau
Kau
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Siliwangi.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku
Aku
Aku
Putramu telah mati.
Di tangan.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Sekarang giliranmu.
Siliwangi.
Aku
aku akan menangkapmu
Itu.
Suara Argadana. Aku merasa.
Firasat buruk tentang.
Putraku Kian Santang. Kau dengar.

Aku tidak akan pernah menyerahkan.
Kepada orang-orang seperti kalian.
Benarkah putraku telah dibunuh?
Tidak ya Allah.
Ya Allah, tolong lindungi dan jaga putraku.
Aku harus mencari putraku.
Ini berita yang sangat bagus.
Kian Santang tewas.
Tidak akan ada lagi.
Menjadi putra mahkota.
Pajajaran, Rai.
Menjadi seorang raja.
Besar Pajajaran.
Bukan begitu?
Kau pasti tahu.
Apa yang harus Raka lakukan, bukan?
Sangat tahu, adikku.
Kamu tenang saja.
Apakah kau juga salah satu dari putra Siliwangi?
Di sini.
Dan sebentar lagi Pajajaran akan benar-benar runtuh dan musnah.
Tidak semudah itu.
Aku yang akan menghancuri dirimu.
Berani-beraninya kau melukai Nimas.
Kurang ajar kau.
Sekarang kau boleh merasa senang.
Tapi tunggu pembalasanku.

pada saat kesimpulan kau menangoticuckland aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Kanda.
Tolong aku, Kanda.
Ah!
Sakit, Kanda. Tolong aku.